Pemirsa, seorang tim sukses calon legislatif DPRD Kabupaten Cirebon, Jawa Barat mengalami depresi.
Tekanan tersebut datang saat perolehan suara caleg dari Dapil 7 Cirebon anjlok dan tidak memenuhi target.
Bahkan tim ses tersebut sempat mengamuk dan menagih paket sembako yang diberikan ke warga.
Inilah Mursyid, tim sukses salah satu calon legislatif DPRD Kabupaten Cirebon yang sedang melakukan terapi menghilangkan aura negatif di Danau Setupatok, Cirebon.
Mursid terpaksa menjalani terapi usai anjloknya suara sang caleg.
Bahkan, Mursid yang menjadi tim sukses untuk Kecamatan Mundu ini sempat berusaha mengambil kembali telur yang dibagikan ke warga untuk memenangkan calegnya.
Telur itu dibagi-bagikan ke warga?
Bagi-bagiin ke bahan.
Yang dirasakan Bapak setelah kalah itu apa, Pak?
Ya enak aja gitu.
Sama ya diri saya, kenapa ya nggak bisa mencapai target gitu.
Kesel juga sama warga.
Ya, untuk itu saya minta maaf kepada warga Penpen, khususnya ya orang-orang yang nggak jujur kepada saya minta maaf.
Pasca pemilihan umum dan penghitungan suara, tercatat sudah ada 6 orang caleg dan 10 tim sukses yang berusaha menenangkan diri di Padepokan Anti Galau.
Dengan alasan yang sama.
Yakni anjloknya suara dan modal yang besar yang sudah dikeluarkan membuat mereka depresi.
Umumnya mereka menjalani terapi mandi air kembang dan air danau, serta menjalani terapi rukiah untuk menenangkan jiwa.
Sampai sekarang baru 6 aja ya, tapi tim sukses yang terlalu malam banyak kan itu tiap hari tim sukses yang pada stres.
Keluhan mereka itu apa?
Keluhan mereka tertekan, mungkin dikejar-kejar sama calegnya, suaranya tidak memenuhi target.
Usai menjalani terapi mandi air danau, tim sukses dari caleg.
Begal tersebut kemudian dibawa kembali ke Padepokan Anti Gala untuk menginap dan menjalani terapi lanjutan.
Angan-angan duduk menjadi wakil rakyat dengan modal yang besar membuat tak sedikit caleg dan tim suksesnya berada dalam tekanan berat.
Khairudin Imawan, Cirebon, Jawa Barat.